Izinkan dalam kesempatan ini saya menyampaikan berkaitan dengan adanya aksi demo dari Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat.
Terdiri dari berbagai macam supir, baik itu supir taksi, supir bajai, dan sebagainya.
Jumlah pendemo tadi diperkirakan ada sekitar 6.000 itu di depan istana, Pak.
Terus 4.000 di Kominfo dan sekitar 2.000 di depan DPR MPR.
Namun akhirnya mereka semua intinya adalah ke istana dan Kominfo.
Dan alhamdulillah sudah bisa kita atasi, meskipun di sana sini juga ada yang secara sporadis melakukan sweeping terhadap teman-teman taksi yang tetap mengangkut dan di stop oleh teman-temannya.
Sudah kita tangkap sekitar 83 orang dan sekarang sedang kita proses apakah menjadi tersangka dan sebagainya.
Saya harapkan ke depan tidak lagi ada demo itu boleh, apa yang disampaikan Pak Ruhut tadi sesuai dengan undang-undang untuk menyampaikan pendapat di muka umum.
Tapi ada ketentuannya bahwa tidak boleh melakukan demo secara anarkis.
Alat-alat pun yang dibawa sesuai ketentuan tidak.
Ini perbaikan aturan yang dipilih di dinas atau di.
Sementara itu.
Aplikasinya jalannya juga.